The Essential ini akan mengajak Anda kembali.
Untuk mengingat sosok Arya Permana.
Ini beberapa waktu terakhir kan jadi bahan pembicaraan ya.
Setelah beberapa waktu yang lalu Arya Permana.
Bocah yang mengalami obesitas ekstrim ini.
Kemudian pernah bersekolah dan juga kembali bersekolah.
Tapi mungkin dinilai kurang efektif Ila di hari pertama sekolah kemarin.
Kali ini pihak sekolah mendatangkan guru ke rumah Arya Permana.
Bocah penderita obesitas ekstrim.
Untuk mengajar secara privat atau biasa kita sebut dengan homeschooling.
Ini dilakukan memang agar Arya lebih bersemangat lagi untuk kembali belajar.
Harusnya ketemu teman-teman bisa ya, Ila ya. lebih bersemangat Ya.
Ini sang guru langsung mendatangi Arya di rumahnya di Kampung Pasir Pining.
Tegalwaru, Karawang, Jawa Barat.
Selain mengajar, guru ini juga melihat kondisi Arya.
Setelah jatuh saat akan mengikuti upacara di sekolah pada Senin pagi kemarin ya.
Meski sempat tidak bersekolah selama 1,5 tahun.
tapi kembali belajar
Membaca dan mengerjakan soal, Arya ternyata lebih baik.
Dibandingkan dengan teman sekelasnya.
Memang tidak ada kaitannya dari obesitas dengan kecerdasan anak, Budi.
Itu sudah dibuktikan oleh Arya.
Pihak sekolah berharap Arya segera sehat.
Dan bisa belajar di sekolah bersama teman-temannya.
Terus kurus, bisa main bola sama teman-teman ya Arya ya.
Isinya tidak ketinggalan ya.
Ambisinya memang dia katanya sekarang mau masuk lagi sekolah.
Berhubung keadaan area.
Begini ya, saya jemput bola ke sini.
Saya kasihkan pelajaran ya di sini.
Dan nanti sebelum saya kalau udah pulang.
Suruh dibimbing sama ibunya di sini.